Informasi pertama, Saudara, datang dari Presiden Joko Widodo yang akhirnya buka
Suara soal dirinya yang tidak diundang ke Rakernas PDI Perjuangan 2024 pada pekan ini.
Saat ditanya wartawan usai mengunjungi korban lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten
Agam, Sumatera Barat, Jokowi meminta urusan soal undangan Rakernas ditanyakan langsung.
Ke PDI Perjuangan selaku pengundang. Jokowi bilang urusan itu langsung saja tanyakan kepada
Yang mengundang. Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menyebut
Tak mengundang Presiden Jokowi dan juga Wapres dalam Rakernas kali ini.
Ditanyakan yang mengundang, jangan saya. Pak, tapi kemarin sempat akrab bertemu dengan Bu Puan di KTT BWF, Pak. Apa ada momen rekonsiliasi?
Lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Semeringah dong, masa nggak boleh semeringah? Apa rencana dengan ketemu dengan Bu Mega?
Yang diobrolkan ya masalah air, namanya di World Water Forum.
Lain dengan Jokowi, putranya Gibran Rakabuming Raka yang juga merupakan wakil presiden terpilih di
Pemilu 2024 justru mengaku belum tahu apakah diundang atau tidak ke Rakernas PDI Perjuangan.
Namun Gibran menyebut akan hadir apabila memang diundang. Gibran juga mengomentari soal pertemuan.
Jokowi dengan Puan Maharani di Forum World Water Forum di Bali. Menurutnya hubungan sang ayah dengan
Ketua DPP PDIP Puan Maharani tidak pernah ada masalah dan baik-baik saja.
Insya Allah datang kalau ada undangannya.
Ada masalah kan? Semuanya baik-baik saja ya.